Enam pesawat milik Angkatan Udara Perancis atau French Air and Space Force.
Telah mendarat di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Keenam pesawat tersebut di antaranya adalah 3 pesawat tempur Rafale, 1.
Pesawat angkut A400M dan dua pesawat 330 MRTT.
Kedatangan pesawat Angkatan Udara ini merupakan bagian dari misi Pegasus 2000.
Yang berlangsung di Indonesia sejak tanggal 11 hingga 14 September 2022 mendatang.
Sebelum mendarat di Indonesia, tim Angkatan Udara Perancis terlebih dahulu menjalankan pelatihan.
Multinasional Pitch Black 2022 di Australia sejak 17 Agustus hingga 10 September 2022.
Terkait dengan kedatangan pesawat tempur Angkatan Udara Perancis ke Indonesia.
Wakil Menteri Pertahanan Muhammad Herindra menyambut baik hal ini.
Ia pun berharap pesawat yang telah dibeli Indonesia dari
Prancis akan segera sampai dan dapat memperkuat pertahanan Indonesia. Kita dari Kementerian Pertahanan.
Akan melihat beberapa pesawat yang sebentar lagi akan menjadi milik angkatan ataupun TNI kita, yaitu di antaranya adalah pesawat A400 dan pesawat Rafale. Ini merupakan sebuah terobosan karena melihat situasi yang terjadi saat ini.
Sekali lagi kita harus memiliki angkatan bersenjata yang kuat.
Sementara itu, Stephanie Groen selaku Chief of Pegase 2022 mengatakan,
Tak hanya untuk singgah, Angkatan Udara Prancis juga akan berlatih bersama dengan Angkatan Udara Indonesia.
Untuk bertukar pengalaman dan ilmu.
Hal ini bertujuan agar angkatan udara dari masing-masing negara dapat berlatih di medan yang lebih kompleks dan menantang.
Now we're in the third phase of Pégase, which
Start with our stop here in Indonesia.
Which will last.
Days. And the aim is to cooperate together.
To show our system to the Indonesian.
Partner and to make them fly as well.
Yeah, we did that here, today and tomorrow.
We did that a lot as well in Australia.
Because our pilots were flying with your pilots in very
Very complex mission. There were.
Kedatangan pesawat tempur dari Prancis tercatat.
Bukanlah yang pertama kali.
Sebelumnya, pesawat tempur milik Prancis juga pernah singgah di Indonesia.
Pada tahun 2015 dan 2018 untuk kegiatan yang sama.
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Jakarta.